Kamu tuh ngapain sih?
Minggir gitu loh.
Ya biasa aja dong, kok ngegas?
Emangnya kamu mau ke mana sih?
Mau bantuin calon mertua saya.
Pak Nagreg, kasihan dia sudah tua.
Emang kamu pikir kamu itu masih muda?
Masih muda dari mana? Aduh, aduh. Gua bilang apa? Gua bilang apa, aduh? Aduh. Gua bilang apa?
Sekarang kalian setuju?
Ayah, Eros kehilangan mustikasionnya.
Siapa yang mengambil mustika Sion itu?
Katanya seorang perempuan.
Siapa ya perempuan itu?
Pasti ini anaknya Resma.
Nanti ayah kabarin lagi.
Ada sama Dewi.
Perburuan siluman ular malam ini.
Kalian semua sudah siap?
Siluman ularnya malam ini pasti tertangkap.
Karena saya sudah masang pengeras suara.
Toa-toa di atas genteng.
Sampai ke empang-empang.
Ke empang. Empang segala.
Kalau sampai itu Mister India berhasil nangkep siluman ular.
Lo kan bapak lu.
Gue nanya sama lo.
Neng Meme nikah sama dia.
Ya kayak TV hitam putih.
Hei, kenapa ngomongin kayak begitu sih?
Gagal dong kita perbaiki keturunan.
Gua kunyuk.
Toa itu dipasang di mana aja.
Iya, dan Mister India ganteng hebat tuh.
Denger aja.
Kalian semua sudah siap?
gak ada kecepatan
Bye.
gak ada kecepatan
Hidung juga ada bolongannya.
Ngasih penjelasan yang benar dong, Pak RW.
Jangan sampai kamu dengar apa pun.
Aku bantuin ya.
Gak usah, bisa sendiri kali.
Terus kita ngapain nih, Pak RW?
Kalau ada yang belum siap.
Dan ada yang berpengaruh dengan suara suling sakti saya.
Saya tidak bertanggung jawab.
Satu, dua, tiga.
Ah. Hei.
Seh, kamu tuh ngapain sih ngalang-ngalangin minggir gitu loh.
Ya biasa aja dong.
Emangnya kamu mau ke mana sih?
Mau bantuin calon mertua saya.
Kasihan dia sudah tua.
Mau bantuin Mr. Nagraj.
Kamu pikir kamu itu masih muda, Bambang?
Masih muda dari mana?
Tenaga juga ndak ada.
Dicolek ngikut, dicolek ngikut, kiwir-kiwir.
Biasi, Biasi kenapa sih ketawa geli sampai kayak gitu?
Wujudnya kayak gini kok ngakunya masih muda itu lo lihat dong.
Ya ampun, Biasi.
Mas Bambang itu mukanya masih baby face loh.
Ah, tuh denger.
Saya mohon izin dulu.
Mas Bambang mau ke mana?
Nganu mau bantuin Pak Nagrak cari siluman ular, Non.
Mas Bambang beneran mau bantuin ayah?
Iya toh, Non.
Makasih banyak ya, Mas Bambang.
Ya udah kalau gitu Mas Bambang pergi sekarang aja ditemenin sama Bi Asih ya.
Pergi berdua aja.
Saya boleh ikutan?
Terus itu non.
Masalah rumah tangga yang aja.
Lah udah diizinin kok masih masalah rumah tangga itu bukan urusan lo.
Udah tenang aja.
Biar Angel yang jaga rumah.
Tuh, kamu tuh memang harus dijagain sama aku. Nih, aduh, jangan.

Aduh, jalan pelan-pelan aja.
Itu apa yang jagain biar aman di jalan.
Bener kata Bang Dudun.
Neng Meme jangan jauh-jauh dari Bang Ucup.
Ntar kalau dipatok siluman ular itu kan bahaya.
Terima kasih, Cup.
Tumben lo pengertian.
Sama gua kasih kesempatan buat berduaan sama Meme.
Tuh kan, dengar sendiri kan.
Sekarang Neng Meme ikut sama Bang Ucup.
Udah makan di warung sono.
Enak, yuk abang bayarin. Yuk.
Bang Ucup.
Lepasin, lepasin, lepasin.
Gimana sih, Dun?
Mungkin warungnya di sono kali yang dia suka.
Mai, tunggu Mai.
Meme, kamu kenapa?
Ih, apaan sih?
Ayo, kita tuh harus cari siluman ular keburu kabur.
Masih ya nggak bisa dibilangin.
Lu nyari wadon lu di sini tuh yang cakep.
Masih aja lo godain cewek gua.
Nah, kalau denger ya.
Ini Meme cewek gua.
Kenapa lo godain?
Ini kan cewek lu yang cakep nih.
Ah, sakit.
Aku tidak boleh berubah di depan mereka.
Raju pasti kena pengaruh suling Pak Nagraj.
Ya, dia pura-pura sakit.
Ya, dia pergi.
Meme, meme sayang.
Ya, si Meme pergi.
Ya, elah dah.
Kita ke mana ini?
Yang ini aja yang penting, itu mah enggak.
Mama, tunggu, Ma.

Iya. Gas, pegang dulu.
Akhirnya ketangkap juga.
Percuma badan kalian pada besar semuanya ya.
Maaf, Pak, kami tidak berhasil menangkap Pipit.
Karena kami dihajar habis-habisan.
Dan kayaknya Pipit mempunyai sesuatu yang membuat dia itu nggak mau.
Ini sudah bahaya.
eros tahu ma
Berarti mereka sudah tahu.
Dan mereka sudah bisa mempergunakannya.
Harus mendapatkan mustika sion itu kembali.
Pasti, Ma.
Sekarang juga kalian pergi dari sini.
Ma, aku jalan dulu ya.
Aku.
Haus darah.
Aku butuh darah segar.
aku butuh darah segar
aku butuh darah segar
terima kasih ma
terima kasih ma
Makasih ya.
Kamu udah berhasil membawa mustika sion itu.
Kenapa Sinta mikir aku yang ambil mustika itu?
Kakak bangga sekali punya adik.

Dan kenapa dia menganggap aku adik?
Kak Sinta tenang aja.
Karena mustikasionnya udah disimpan.
Di tempat yang aman.
Kamu harus jaga baik-baik mustika sion itu ya, Dek.
Jangan sampai jatuh ke orang yang jahat, Dewi.
Aku mau ajak kamu pergi.
Mau pergi ke mana, Sinta?
Aku mau ngajak kamu ke suatu tempat.